Tiga pekerja tertimbun material bangunan proyek Jalan Tol Manado Bitung di Desa Tumaluntung, Kabupaten Minahasa Utara, Sulawesi Utara.
Satu orang selamat dan dua korban lainnya masih dalam proses evakuasi.
Proyek Tol Manado Bitung di Desa Tumaluntung, Kabupaten Minahasa Utara, Sulawesi Utara roboh dan menimbun 3 orang dari 21 orang pekerja yang berada di lokasi Selasa siang.
Dibantu warga, tim penyelamat langsung berusaha mengevakuasi korban dengan menggunakan berbagai alat.
Petugas kesulitan saat akan mengevakuasi korban karena korban tertimbun di gorong-gorong yang sempit.
Satu korban yang berhasil dievakuasi bernama Mukhtar asal Blitar. Sedangkan dua korban lagi masih dalam proses evakuasi.
Hingga kini belum ada keterangan resmi apa penyebab insiden tersebut.
Sementara itu, proses evakuasi korban tertimbun material bangunan proyek Tol Manado Bitung di Sulawesi Utara masih
Berlangsung hingga malam hari ini sejak pukul 15 waktu Indonesia Tengah tadi.
Petugas masih berupaya melakukan proses evakuasi dua korban yang masih tertimbun semen basah.
Petugas masih belum bisa memastikan kondisi korban yang tertimbun.
Dalam peristiwa ini, 19 orang pekerja mengalami luka-luka dari 21 pekerja PT Wijaya Karya yang sedang membangun proyek tol Manado Bitung Selasa siang.

Kemudian nanti kita ketemu besi, nanti akan kita potong dengan tim teknisi dari PT Buka.
Yang menghalangi akses untuk ke korban.
Kira-kira masih ada berapa korban lagi, Pak?
Korban adalah dua orang yang masih tersisa.
Mudah-mudahan dengan malam ini segera terselesaikan.